Kita juga tersambung melalui hubungan satelit dengan pengusaha dan politisi Partai Gerindra Sandiaga Uno.
Mas Andi, selamat malam.
Selamat malam Mas Vito, selamat malam Bang Raden, dan selamat malam Bu Yeti.
Selain ramai bicara tentang menuju DKI 1, nama Anda tiba-tiba muncul akhir pekan lalu terkait dengan Panama Papers.
Apa hubungan Anda dengan Mossack Fonseca sebenarnya?
Sebetulnya saya sudah step down dari bisnis sekitar satu tahun yang lalu.
Dan tentunya sudah tidak mengikuti detail bisnis lagi.
Tapi melihat perkembangan Panama Papers itu memang dalam proses investasi dan proses merger dan akuisisi.
Maupun proses membawa modal dari luar negeri.
Banyak sekali penyedia jasa offshore services ini memberikan structure yang akhirnya lender atau para investor itu meminta.
Oleh karena itu penyedia offshore service itu lumrah dipakai dalam proses investasi dan merger akuisisi.
Sekali lagi, apakah ada hubungan langsung Anda dengan firma hukum di Panama itu sebelumnya?
Saya lagi mencoba.
Cek sama teman-teman yang sekarang menanganinya di corporate secretary di grup kami.
Saya nggak memiliki data data khusus tentang itu, tapi apakah kita melakukan hal-hal yang di luar hukum itu kita bisa jamin tidak.
Apakah kita melakukan tax avoidance, itu jelas saya bisa jamin tidak.
Dan selama ini kegiatan investasi kita adalah menciptakan lapangan kerja, membangun infrastruktur di sini.
With the law dan juga in full compliance with all our tax obligation. Ya.
Pertanyaan selanjutnya, apakah kemudian Anda punya investasi di luar negeri dan menggunakan jasa pihak ketiga seperti Fonseca ini?
Semua investasi kita di luar negeri tentunya sudah terdisclose karena kita adalah perusahaan publik.
Dan tentunya itu ada dalam skema keterbukaan.
Dan full disclosure yang kami lakukan.
Baik, Pak Raden, kemudian apa yang harus kita cermati terkait dengan ini?
Kan harus diteliti terlebih dahulu. Langkah pertama yang harus diteliti seperti apa?
Ya, tentu seperti yang saya katakan tadi, ini kan tiga hal tadi itu yang mungkin.
Satu adalah memang ini transaksi biasa saja.
Karena itu adalah untuk kemudahan.
Jadi ya bisa ditanya. Artinya.
Kalau memang data-data yang sudah ada itu, tentu nggak usah.
Paper company itu kan pengetahuan kita yang awam ini adalah perusahaan yang hanya ada suratnya saja.
Untuk mentransfer aset, resources dari satu negara ke negara itu.
Di mana paper company itu berada.
Ya, kegiatan nggak ada di sana.
Ketika paper company itu yang kita sebut, apakah itu termasuk ilegal?
Dan itu yang disebut dengan bagian dari.
Itu tidak ilegal, itu legal secara ini.
Persoalannya adalah yang kita katakan tadi.
Yang ilegal itu kalau dia melakukan misalkan seperti transfer pricing.
Mekanismenya seperti apa sih transfer?
Transfer pricing begini, misalkan perusahaan di Indonesia lah ini.
Disebutkan dia harga batubara 100 dolar per ton.
Di sana itu ada company.
Dia juga sebetulnya.
Kalau ditelus-telusuri dia juga.
Nah, di sana itu kan dia bayarnya 50 dolar.
Padahal harganya kan 100 dolar.
Jadi kita jual ke sana dengan harga 50 dolar.
Pajaknya adalah bagian dari obyek 50 dolar itu.
Iya, di sini kan bisa aja perusahaannya malah rugi kan.
Ya nggak bayar pajak.
Di sana untung dia.
Karena tarif pajak di sana jauh lebih murah.
Di sini dia nggak bayar.
Di sini dia rugi.
Tapi bayar pajak di sana lebih murah kan.
Bisa juga yang satu lagi adalah misalkan saya mengimpor nih dari sini.
Impor saya taruh di Panama nih.
Misalkan ada dari Jerman ini.
Biji besi misalnya?
Dari Jerman katakan ini.
Dari Jerman biji besi bukan dari.
Ya misalnya katakanlah.
Dari Australia lah.
Mentega lah misalnya apa pun itu.
Dari Australia sepertinya di ekspor dulu.
Di Panama itu perusahaan saya nih.
Sebetulnya harga daripada biji besi ini katakan 1.000 dolar per ton.
Nah, kemudian diekspor ke Indonesia itu harganya menjadi 2.000 dolar.
Lihat di situ.
Di Panama yang untung kan.
Konsep itu termasuk ilegal atau itu it's part of.
oh itu ilegal jadinya
Ilegalnya itu adalah karena ada tax avoidance di situ.
Dari sisi pajaknya.
Nah, kalau perusahaan di sananya itu tidak ilegal.
Tapi kegiatannya itu ilegal, menjadi ilegal jadinya.
Tapi perusahaannya enggak.
Perusahaannya untung di situ, dia memanfaatkan pajaknya itu.
Perusahaannya dia juga.
Itu baru jahat.
Persoalannya sekarang itu yang harus diteliti.
Yang saya katakan tadi.
Perusahaan itu perusahaan siapa? Siapa?
Dia juga kan hanya itu rekayasa.
Itu kan ada tiga tadi.
Makanya saya katakan tadi kita jangan langsung menjudge.
Itu data sudah ada, baiklah diteliti.
Mas Andi, ini kan sebenarnya Panama Papers ini sudah terbuka sekali sejak akhir pekan lalu.
Dan nama Anda adalah nama yang paling sering disebut.
Ada beberapa nama lain, tapi karena Anda banyak menjadi idola barangkali.
Nama Anda sering disebut-sebut.
Apa yang menjadi defense Anda terkait penyebutan nama tersebut dan apakah Anda merasa bahwa
Itu merugikan Anda dalam kondisi sekarang sekarang ini.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.